Aku harus bisa menyediakan uang 1 miliar dalam satu bulan.
Kalau aku mau melamar Julie.
Tahun kamu kerja ngumpulin gaji kamu aja.
Gak akan mungkin dapat 1 miliar.
Kamu sama dia udah jadi kakek-kakek dan nenek-nenek.
Aku tahu, Kak.
Tapi aku mau berusaha.
Aku akan penuhi permintaannya.
Dan kalau bisnis aku berhasil,
Uang kakak aku kembaliin semuanya, Kak.
Selamat siang, Pak.
Ada yang mau kamu bicarakan?
Jadi begini, maksud saya datang ke sini.
Saya ingin bicara mengenai.
Ya, saya mau mengundurkan diri dari pekerjaan saya.
Karena sekarang ini saya sedang berusaha untuk mencapai sesuatu, Pak.
Dan saya pikir kalau saya tetap di sini.
Itu nggak akan mungkin terjadi.
Padahal ada kejutan buat kamu loh.
Kejutan apa, Pak?
Nggak mungkin dikasih tahu.
Jangan cepat-cepat ngambil keputusan.
Nanti kamu menyesal.
Ya, tapi sebenarnya sih.
Sekarang ini juga belum dapat pekerjaan apa-apa lagi, Pak.
Kenapa nggak tetap di sini saja?
Ada apa, Pak?
Kejutan yang tadi saya bilang.
Silakan ke depan.
Kita berkumpul di tempat ini.
Untuk mengadakan acara.
Yang akan diberikan kepada rekan kita.
Karena apa yang telah dilakukan oleh rekan kita Milo ini.
Menunjukkan semangat, kepercayaan, dan rasa tolong-menolong yang sangat tulus.
Dan untuk surprise hari ini akan diberikan langsung oleh
Desainer muda kita yang kita banggakan.
Ya Tuhan, apa benar yang dikatakan Mbak Alia semalam?
Juli kok mukanya sedih gitu ya?
Jangan-jangan dia dimarahin Pak Ahmad lagi.
Tapi foto ini pasti bakal bikin dia tersenyum lagi.
Terima kasih, Pak.
Saya mau mengucapkan terima kasih saya yang sebesar-besarnya kepada.
Saudara Milo Prayoga, karena berkat keberaniannya saya masih bisa berdiri di sini saat ini.
Untuk itu saya minta kepada Saudara Milo Prayoga untuk menerima penghargaan dari GE Company.
Ini saya berikan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Mungkin uang yang diberikan tidak bisa membayar harga sebuah nyawa.
Tapi ini adalah simbol kalau
Untuk semuanya, saya ucapkan banyak terima kasih.
Ini adalah bukti bahwa aku menerima tantangan papa kamu. Kak.
jangan lupa like share dan subscribe
Kalau kamu cuma datang ke sini untuk ribut,
Mendingan kamu keluar aja, karena aku nggak mau ribut.
Aku datang sini bukan untuk cari ribut, Kak.
Aku mau pinjam uang.
Aku tahu mungkin aku nggak berhak.
Mil, ngurus perusahaan aja nggak. Datang-datang langsung minta uang.
Kasih aku pinjaman uang itu, Kak.
Aku mau mulai usaha bisnis sendiri, Kak.
Ke mana aja dari dulu?
Kenapa kamu baru kepikiran untuk bisnis sekarang?
Ya, karena dulu motivasi aku hilang bersama dengan perginya Julie, Kak.
Tapi sekarang aku dapat tantangan baru dari Pak Ahmad.
Iya, Pak Ahmad bapaknya Juli.
Dia bilang, aku harus bisa menyediakan uang 1 miliar dalam satu bulan.
Kalau aku mau melamar Julie.
Tahun kamu kerja ngumpulin gaji kamu aja, gak akan mungkin dapat 1 miliar.
Kalaupun dapat, kamu sama dia udah jadi kakek-kakek dan nenek-nenek.
Aku tahu, Kak.
Tapi aku mau berusaha.
Aku akan penuhi permintaannya.
Dan kalau bisnis aku berhasil, uang kakak aku kembaliin semuanya, Kak.
Milo, sebaiknya kamu berhenti bermimpi ya.
Lagian ngapain sih itu orang tua bisa-bisanya ngasih syarat 1 miliar?
Emangnya dia lupa kalau dia dulu cuma orang miskin?
Kak, tolong Kak ya.
Pak Ahmad itu punya harga diri, Kak.
Jadi kakak nggak bisa seenak-enaknya menghina dia.
Berapa harga dirinya?
Atau dia jual anaknya ke kamu itu hanya seharga 1 miliar?
Kalau kakak nggak mau kasih pinjam uang, bilang aja, Kak.
Nggak usah pakai menghina Juli dan bapaknya segala.
Dia minta uang 1 miliar untuk menuhin syarat dari orang tuanya Juli.
Jadi si bapak kampungan itu sok-sok mau nantangin Milo untuk ngedapetin 1 miliar rupiah.
Kalau Milo itu mau ngelamar Juli.
Ngapain sih harus ngasih syarat-syarat segala?
Lupa kali dia kalau dia tuh cuma orang miskin dulunya.
Ya biasalah, Di. Orang baru kaya, ya kan?
Udah, kamu gak usah khawatir lagi.
Aku akan mikirin cara untuk membales ini semua.
Tolong bantuin aku untuk keluar dari masalah ini ya, Al.
ini adalah maka untuk adversek terbaik aku dan mu
Dan gak akan pernah aku lupakan.
Dan ini untuk kamu.
Ternyata benar kata Mbak Alia.
Kamu memang sudah berubah, Mil.
Ibu hari ini ada
Tolong batalkan semua jadwal saya hari ini.
Saya nggak mau terima telepon.
saya ingat juga bu
Diganggu.
Dari siapa pun.
Saya lagi mau sendirian, Win.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu.
Apa aku harus balik ke Jakarta untuk mengalami semua ini?
Tapi di Paris pun.
Gak sedetik pun aku bisa ngelupain Milo.

mungkinlichtnya di senior populer

saya nanti harus pergi ke
bapak jadi paham
Sampai jumpa.